Sejumlah orang tua meradang setelah anak mereka tidak bisa masuk ke sekolah negeri.
Setelah tersingkir dari sistem zonasi PPDB.
Protes sejumlah orang tua bukan tanpa alasan.
Mereka menilai janggal anak mereka tidak lolos dalam sistem zonasi.
Padahal jarak rumah ke sekolah terbilang dekat.
Orang tua menuding ada kecurangan dalam sistem penerimaan peserta didik baru sekolah negeri.
Tidak hanya orang tua, beberapa waktu lalu.
Wali Kota Bogor Bima Arya juga menduga adanya kecurangan PPDB sekolah negeri.
Kecurangan pun terbukti setelah Wali Kota Bogor Bima Arya.
Memeriksa sejumlah kartu keluarga yang ternyata tidak sesuai fakta yang ada.
Di Jawa Barat.
Gubernur Ridwan Kamil akhirnya turun tangan.
Pada Kamis, Ridwan Kamil menegaskan tim dari Dinas Pendidikan.
Telah melakukan berbagai pembersihan tindak kecurangan.
Dan akan membatalkan calon siswa yang terbukti curang.
Di level provinsi kan sudah ada tim pengaduan.
Tanpa banyak mungkin media liput ya.
Tim pengaduan itu juga melakukan pembersihan.
Terhadap kecurangan-kecurangan domisili yang ada di PPDB.
Pembatalan dalam proses sebelum hari akhir seperti apa.
Dan mudah-mudahan jadi evaluasi di masa depan juga.
Tidak boleh ada kecurangan tanpa ada tindakan.
Lalu apa yang membuat praktik kecurangan dalam PPDB sekolah negeri terus berulang?
Jumlah calon siswa dan daya tampung sekolah negeri yang tidak berimbang.
Membuat kompetisi masuk sekolah negeri semakin ketat.
Contohnya di Kota Bogor, Jawa Barat.
Idealnya sekolah menengah pertama negeri berjumlah 4.
Tetapi saat ini baru tersedia 20 SMP negeri.
Hal ini membuat sebagian orang tua menempuh beragam cara.
Termasuk melakukan kecurangan.
Agar anak mereka dapat diterima di sekolah negeri.
Manipulasi dokumen kependudukan diduga menjadi salah satu bentuk kecurangan.
Untuk mengakali sistem zonasi.
Anggota Ombudsman RI Robert Naendi Jaweng mengungkapkan,
Modus yang bisa dilakukan adalah.
Memalsukan kartu keluarga.
Agar jarak tempat tinggal calon siswa dengan sekolah menjadi sangat dekat.
Orang itu terdaftar di PPDB-nya.
Tetapi secara faktual orangnya nggak ada.
Bahkan setelah dicek ke lapangan secara verifikasi faktual.
Orangnya tidak dikenal sama sekali.
Bahkan KK yang dilampirkan. Coba.
Ini berarti soal data kependudukan kita ini menjadi sangat bermasalah.
Pangkal mula dari manipulasi atas jalur zonasi yang ada.
Sistem zonasi penerimaan peserta didik baru diterapkan.
Kemendikbud Ristek sejak 2008.
Dengan sistem zonasi, siswa yang diterima diharapkan lebih heterogen.
Dan sekolah tidak hanya menjadi tempat berkumpulnya siswa berprestasi.
Sistem zonasi juga diharapkan mendekatkan siswa dengan sekolah.